Begitu aba-aba start dimulai, para crosser langsung menggeber motor trail untuk menaklukkan tanjakan dan turunan di sirkuit Gunung Kendil, Desa Pilangrejo, Kecamatan Wungu, Madiun.
Sirkuit yang dipenuhi kubangan air setelah diguyur hujan membuat kondisi trek cukup sulit dilalui, sejumlah crosser pun terjatuh.
Dalam event Indonesian Hard Enduro Round 1 pada tahun 2023 ini, sirkuit Gunung Kendil dipilih karena memiliki ciri khas sirkuit untuk olahraga adventure dan suasana alam yang mendukung membuat para peserta tertantang berpacu adrenalin.
Selain peserta dari kalangan amatir, pro, master, dan veteran, event Indonesian Hard Enduro yang bertajuk Bamatra Fighterland ini juga ada kategori women.
Belasan crosser perempuan turut menjajal arena balap yang penuh berbagai tantangan.
Peserta wanita menilai sirkuit ini memiliki lebih banyak variasi karena rintangannya asli dari alam.
Terlebih sebelum hari lomba, lokasi setempat diguyur hujan deras sehingga cenderung becek dan licin.
Treknya bervariatif dibanding IHE yang sebelum-sebelumnya karena di sini yang pertama alam banget, full Obstacle-nya full alam. Boleh.
Terus apa sih? Aku juga tadi sempat.
Jatuh dua kali.
Sama mungkin terlalu nafsu juga ya.
Sama lebih panjang dari HE sebelumnya.
Madiun sih daripada IHE yang sebelumnya, obstacle-nya banyak.
Terutama kan kemarin hujan terus ya seharian.
Jadi agak kenyal-kenyal empuk gitu loh.
Kalau nggak hati-hati bisa kejebak, kejebakan Batman.
Penanggung jawab kegiatan Muhammad Suryo Nugroho menyatakan.
Ajang ini sekaligus bertujuan mengenalkan Kabupaten Madiun kepada para pecinta motor trail di seluruh Indonesia.
Peserta-pesertanya dari seluruh Indonesia.
Kita ingin Madiun ini bisa lebih dikenal oleh seluruh teman-teman rider dari seluruh Indonesia.
Berlangsung sepanjang Sabtu dan Minggu, ajang ini diikuti total 157 peserta dari berbagai daerah.
Seperti Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jakarta, Sulawesi, hingga Kalimantan.
Inam Tohari, Madiun, Jawa Timur.